Ya, kita update informasi terkait tragedi Itaewon bersama Dias Triningrum, warga negara Indonesia di Korea Selatan.
Mbak Dia, selamat malam. Ini sudah hampir 24 jam begitu, bagaimana kondisi terkini di sana?
Apa informasi terbaru bisa Anda kabarkan kepada kami?
Selamat malam. Sekarang di jalan utama Itaewon itu ditutup.
Jadi tidak boleh ada mobil yang masuk ke sana karena masih dalam rangka investigasi oleh kepolisian dan pemerintah Korea.
Dan juga sampai saat ini ada sekitar 151 orang yang meninggal dunia sampai sekitar jam berita jam 3 siang tadi.
Dan juga ada 21 orang asing yang turut meninggal dunia pada kecelakaan yang terjadi di Itaewon itu.
Termasuk tetangga di depan rumah saya, orang Sri Lanka itu tidak pulang ternyata.
Ikut di dalam kejadian itu.
Oke, bagaimana dengan tetangga Anda kondisinya saat ini, Mbak Dias? Mungkin Anda bisa deskripsikan kepada kami?
Ya, dia tinggal di basement di seberang rumah.
Kebetulan dia jalan-jalan sendiri ke sana tanpa teman, tanpa keluarga.
Terus tidak pulang, akhirnya diidentifikasi ada di salah satu rumah sakit dan meninggal dunia, sudah meninggal dunia.
Oke, baik, sudah meninggal dunia.
Untuk informasinya pertama kali disiarkan di sana seperti apa begitu ya?
Bagaimana Anda pertama kali mengetahui adanya tragedi Itaewon kemarin malam?
Biasanya saya itu ikut jalan-jalan di jalanan Itaewon itu.
Karena biasanya acara Halloween itu untuk orang-orang Korea itu sebagai apa ya, representasi diri mereka untuk seperti artistik.
Anak-anak muda memakai kostum-kostum gitu. Jadi saya suka foto-foto dengan mereka.
Nah, kebetulan karena selama pandemi itu saya tidak bisa membayar orang untuk bekerja di restoran.
Akhirnya saya memasak sendiri di restoran dan kebetulan customernya banyak sekali sampai jam 5 pagi.
Jadi akhirnya saya tidak bisa jalan-jalan. Mungkin kalau saya ikut jalan-jalan, mungkin saya ikut.
Termasuk di dalam orang yang.
Terkena musibah itu.
Nah, pada saat saya pulang ke rumah sekitar jam 5 pagi itu,
Anak saya baru saja pulang dari jalan-jalan itu dan dia nyaris terkena musibah itu juga.
Dia bilang ada kecelakaan yang menimpa.
Saat itu dia tahunya hanya ada 20 orang yang meninggal.
Tapi akhirnya setelah diidentifikasi sampai sore hari ini ada 151 orang.
Oke, baik Mbak Dias.
Berarti pada saat kejadian Anda sedang bekerja begitu ya, tidak ada di lokasi.
Namun suasana mencekam bisa dirasakan di seluruh kota Seoul begitu.
Iya, tadi pagi saya langsung ke TKP dan ada bisa juga dilihat di video saya di YouTube.
Saat itu masih dalam rangka identifikasi oleh polisi dan kabarnya Presiden Korea juga akan mendatangi lokasi itu.
Jadi itu sebetulnya lokasi apa?
Jalan kecil itu, jalan yang menuju di bagian belakang gedung-gedung besar itu ada klub-klub gitu ya.
Semacam pub gitu.
Pada saat itu orang-orang yang dari klub itu akan turun menuju jalan utama.
Yang ada di video itu menuju jalan utama Itaewon.
Nah, yang dari jalan utama Itaewon itu akan naik menuju klub-klub yang berada di belakang gedung.
Jadi akhirnya saling bertemu.
Saling dorong, jadi dari atas dorong ke bawah, yang bawah dorong ke atas.
Akhirnya salah satu apa beberapa orang jatuh, jadi bentuknya seperti domino itu akhirnya jatuh semua.
Saling tumpuk ya akhirnya menewaskan banyak orang itu.
Dan ditarik-tarik oleh polisi juga, tapi kesulitan untuk menarik orang itu keluar dari tumpukan orang-orang itu gitu.
Oke, berarti memang karena jalannya kecil, namun orangnya banyak begitu.
Terjadi overkapasitas di sana, Ibu Dias ya?
Iya, dan di jalan besar pun penuh orang, penuh sekali.
Di bagian belakang juga penuh, di jalan depan juga penuh.
Jadi saling dorong. Ini kasusnya mirip mirip yang di terowongan Mina itu.
Oke, berarti bisa Anda gambarkan apakah memang sebelum terjadi pandemi COVID-19 juga seramai ini?
Atau ini justru lebih ramai dari biasanya?
Lebih ramai dari biasanya.
mungkin karena selama dua tahun

Tidak boleh ada kerumunan.
Begitu diizinkan adanya kerumunan, mereka bersukaria, jadi penuh sekali orang.
Jadi lebih dari hari-hari sebelum COVID.
Waktu acara Halloween itu.
Baik, Mbak Dias, tadi Anda mengatakan kepada kami bahwa Anda baru pulang kerja sekitar pukul 5 pagi.
Apa yang terjadi di jalanan kota Seoul pada saat itu?
Apakah Anda mendengar ada banyak mungkin ambulans atau apa mungkin yang bisa Anda ceritakan kepada kami?
Karena lokasi restoran saya dekat sekali dengan tempat kejadian itu ya.
Jadi ya kita dengar suara ambulan terus kita pikir itu adalah salah satu bentuk apa kostumnya mereka yang pakai ambulan gitu.
Jadi seperti fake ambulance gitu.
Tapi ternyata itu ambulan beneran.
Bahkan orang-orang juga mikirnya itu sedang bikin film gitu.
Tidak ada yang menyangka kejadian bisa terjadi sebegitu.

Orang-orang itu juga baru sadar setelah ada berita di TV, di mana-mana, baru kita menyadari bahwa ada kejadian di sana, di bawah, di jalan utama.
Karena lokasi restoran saya dekat ke arah masjid di Itaewon.
Jadi hanya mendengar suara sirene.
Dan begitu saya pagi-pagi ke bawah, ke TKP itu,
Jalanan sudah ditutup polis line kan.
Tapi kita masih bisa lihat lokasinya di sana.
Jadi sepi sekali karena tidak boleh ada mobil lewat.
Dan sampai tanggal 5 November dinyatakan sebagai Hari Berkabung Nasional.
Dan tidak boleh ada kegiatan apa pun sampai akhir November gitu.
Mungkin Mbak Dias bisa gambarkan juga kepada kami.
Apa sebenarnya yang menjadikan daerah Itaewon ini magnet bagi para pengunjung, terutama turis asing begitu untuk datang ke sana dan juga warga Seoul dan sekitarnya?
Jadi di Itaewon itu memang dari dulu kala itu memang sering dikunjungi turis.
Dan dulu awalnya ada base campnya Amerika di dekat Itaewon itu.
Jadi banyak orang-orang Amerika.
Karena itulah mulai muncul bar-bar, pub-pub untuk orang-orang.
Tentara-tentara Amerika itu sebetulnya.
Kemudian juga termasuk ada rumah-rumah kaca.
Terus akhirnya berkembang menjadi lokasi transgender segala.
Terus akhirnya didirikanlah masjid untuk mengimbangi supaya menjadi lokasi yang baik.
Nah, akhirnya menjadi tempat penjualan apa?
Makanan halal di situ karena ada masjid.
Karena ada makanan-makanan halal di daerah Itaewon itulah akhirnya turis-turis berdatangan ke situ.
Karena ada banyak orang asing juga.
Nah, karena banyak lokasi lokasi yang menjual makanan halal dari berbagai negara itu, akhirnya orang-orang Korea juga sering datang ke Itaewon menjadi.
Akhirnya tempat itu menjadi lokasi turis lokal dan internasional.
Dan setiap ada festival apa pun, sebelum ini ada festival makanan internasional ya di jalan utama itu penuh juga, penuh sesak gitu.
Nah, sekarang waktu ada Halloween itu tidak dikoordinasi oleh siapa pun, otomatis orang berdatangan ke situ.
Jadi pub semua penuh.
Baik, berarti memang tidak ada yang mengkoordinasi bahwa akan ada acara Halloween di sana dan segala macam.

Turis hanya datang ke sana menggunakan kostum untuk pergi ke bar dan karaoke dan sebagainya begitu?
Oke, lokasinya adalah di tempat jalanan yang tadi terlalu sempit itu dan yang warga yang datang membeludak, begitu Mbak Dias?
Lokasinya bukan, jadi lokasinya itu kan ada jalan utama Itaewon, itu semua penuh sampai ke atas, sampai ke arah Masjid Itaewon, sampai di depan restoran saya juga penuh.
Tapi di daerah yang sempit itu.
Itu kebetulan terjadi itu yang dua jalur saling tabrakan itu.
Iya, sebetulnya penuh, di mana-mana penuh.
Oke baik, saya sudah bisa sedikit tergambar begitu keadaannya seperti apa.
Tapi kalau tadi Anda juga menyebutkan bahwa dari sebelum pandemi memang ini sudah digunakan untuk perayaan Halloween juga di sana.
Sebenarnya crowd controlnya seperti apa sih kalau ada acara di Korea Selatan, Mbak?
Sebetulnya kontrolnya bagus ya.
Siaga di mana pun.
Jadi hari-hari, even hari-hari biasa juga 5 orang patroli jalan ke sana ke sini.
Tapi untuk yang kali ini sesudah pandemi itu juga di luar dugaan kita semua begitu penuhnya.
Tidak ada yang bisa menduga orang yang hadir banyak sekali.
Baru kali ini penuh sekali seperti itu.
Sebetulnya sebelum pandemi nggak sebanyak itu.
Hanya sebentar juga setelah itu bubar.
Tapi ini begitu penuhnya dan sampai lama gitu.
Oke, euforia juga mungkin ya, setelah pandemi.
Ada juga turis asing yang datang dan segala macam begitu ya.
Sebenarnya ada efek gak sih dari serial Itaewon Class yang membuat banyak orang akhirnya ingin merasakan juga merayakan Halloween di sana seperti yang ada di serial itu?
Sebelum Itaewon Class juga sudah ada Halloween di situ, Pak.
Maksudku setelah sudah ada serialnya, apakah justru jadi lebih ramai begitu di sana?
Ya, mungkin juga ya, tapi Halloween sudah lama ada di Itaewon.
Jadi memang sebetulnya euforianya karena sesudah pandemi ini.
Pandemi kan tidak boleh berkumpul, begitu diizinkan langsung semuanya berkumpul di situ.
Oke, Mbak Dias, kami juga dapat informasi mengenai laporan orang hilang begitu.
Bagaimana keadaannya saat ini?
Apakah memang sudah diperbarui jumlah warga yang hilang berapa dan segala macam? Mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami.
Ya, mereka menyediakan call center dari berbagai bahasa.
Kalau ada keluarga atau teman yang merasa kehilangan sanak saudara atau teman yang tidak bisa dihubungi, mereka bisa menghubungi call center khusus yang disediakan oleh pemerintah Korea gitu.
Dan sampai saat ini yang bisa dicatat 151 orang yang meninggal dunia, termasuk 21 orang asing.
Untuk data orang hilangnya masih belum ada data terbaru begitu ya Mbak ya?
Ya, orang yang hilang itu biasanya mereka melaporkan ke call center itu.
Jadi call center itu kemudian mengidentifikasi jenazah yang ada di rumah sakit rumah sakit itu.
Mbak Dias, sejauh ini sudah hampir 24 jam begitu, apa saja statement dari pemerintah terkait dengan tragedi ini?
Diizinkan mengadakan kegiatan dulu untuk menghormati orang-orang yang meninggal dunia.
Dan Korea membuat hari berkabung nasional sampai tanggal 5 November ini.
Dan daerah Yongsan-gu. Yongsan-gu itu daerah Itaewon, apa ya, semacam kabupatennya ya.
Kabupaten Yongsan-gu itu distrik ya.
Distrik Yongsan-gu dinyatakan sebagai
Zona musibah itu.
Mbak Dias, kami mendapatkan informasi ini melansir dari YTN News.
Ini dikatakan bahwa memang sebelum acara polisi hanya berencana menurunkan 200 personilnya begitu.
Sedangkan kabarnya ada puluhan bahkan sampai ratusan ribu orang yang memadati kawasan Itaewon.
Statement ini apakah sudah dibantah mungkin oleh pihak kepolisian atau pemerintah?
kalau yang ini
Kalau yang ini baru saya baca beritanya memang 200 orang.
Tapi untuk selanjutnya saya belum mengikuti ya.
Jadi pemerintah membantah atau tidak, saya belum tahu.
Belum membaca berita sepenuhnya.
Karena saya baru pulang jam 5 pagi, kemudian baru tahu beritanya langsung ke TKP.
Terus ya belum ada baca perkembangan berita selanjutnya.
Tapi yang jelas.
Seperti yang kita lihat di layar TV ini, mereka serius menangani masalah ini ya.
Jadi apa pun bentuk kegiatan dilarang dan masih dalam kontrol polisi gitu.
Oke, besok kita menghadapi hari Senin begitu.
Apakah masih akan dilakukan hari berkabung di sana, di mana orang tidak diizinkan untuk bekerja?
Di lokasi, apalagi tadi Anda menjelaskan bahwa Itaewon ini termasuk kawasan yang sibuk.
Ada kafe dan segala macam.
Seperti apa mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami, Mbak?
Kalau bekerja boleh, tapi tidak boleh membuat acara kerumunan seperti kegiatan-kegiatan di pub yang memakai musik atau menari apa dansa gitu ya.
Atau juga dalam bentuk kerumunan apa pun di kecamatan juga tidak diizinkan.
Padahal hanya seperti.
Flash komputer juga tidak dibolehkan.
Jadi di stop semua kegiatan untuk menghormati orang-orang yang meninggal.
Tapi kalau bekerja tetap bekerja.
Bekerja tetap bekerja begitu ya.
Kegiatan hiburan saja yang mungkin dibatasi untuk menghormati kejadian atau tragedi Itaewon ini.
Baik, terima kasih Mbak Dias Triningrum, warga negara Indonesia di Korea Selatan sudah berbagi dan juga bercerita kepada kami mengenai tragedi Itaewon. Selamat malam.